Inilah rekaman CCTV BPBD Kabupaten Lumajang yang menunjukkan Gunung Semeru mengeluarkan guguran lava pijar yang mengarah ke kawasan Besuk Kobokan.
Dari data pos pengamatan Gunung Api Semeru hingga Selasa pukul 6 pagi mencatat,
Gunung Semeru mengeluarkan letusan 22 kali, guguran 5 kali, abu vulkanis dalam 4 kali, dan tektonik lokal 1 kali.
Petugas mengimbau warga agar tidak melakukan aktivitas di sektor tenggara sejauh 17 km.
Amati ada 9 kali asap lava pijar yang untuk ini yang ketinggiannya ini kurang lebih hampir 500 meter ke atas.
Sementara di zona merah Semeru, tepatnya di Desa Curah Kobokan dan Kajar Kuning.
Pasca erupsi Minggu siang, abu vulkanis setinggi 3 meter menimbun lebih dari 200 rumah.
Saat ini saya sedang berada di Desa Kajar Kuning,
Tepat berada di bawah desa Curah Koboan.
Dan area ini merupakan area terdampak cukup parah dari abu vulkanik Gunung Semeru.
Bisa dilihat dari ketinggiannya.
Diperkirakan ketinggiannya mencapai sekitar 3 sampai 4 meter.
Dan bangunan ini diperkirakan tingginya sampai 10 meter hingga kubah.
Dan saya masih bisa memegang bagian atapnya.
Karena situasinya masih berada di level awas.
Maka tim BPBD dan juga Basarnas meminta warga yang melakukan evakuasi barang dan juga hewan ternak.
Untuk segera turun karena dikhawatirkan akan ada erupsi susulan.
Akibatnya, warga yang masih memiliki sejumlah barang peninggalan di zona merah tersebut.
Berbondong-bondong mengungsi dengan mengangkut seluruh perabot rumah tangga.
Untuk mempercepat proses pengangkutan,
Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Lumajang dan sukarelawan turut membantu warga.
Sebetulnya juga karena barangnya banyak gitu, jadi harus ada bantuan dari pihak lain.
karena harus gerak cepat dan juga karena barangnya banyak jadi harus ada bantuan dari pihak lain
Kemungkinan masih ada lagi, bisa ada nyusul lagi kan bahaya kalau nggak segera.
Terlihat sebuah sepeda motor yang tertimbun dapat diselamatkan.
Aksi cepat tanggap relawan dan petugas mendapatkan apresiasi dari warga.
Karena kan pagi-pagi semua kan relawan kan sudah datang juga.
Orang sini juga dibantu ya.
Untuk orang sini juga membantu untuk evakuasi barang-barang.
Di sisi lain, para warga mengaku nekat bertahan di zona merah.
Karena tidak ada pilihan lain.
Mereka harus menyelamatkan harta benda.
Dan memastikan tanaman di lahan pertanian masih bisa diselamatkan.
Kita mau menyelamatkan apa Ibu, harta benda di sana lah.
Buat dibawa ke huntap itu.
Kalau di Huntap ya kita memang untuk saat ini bantuan banyak kan.
Tapi ke depannya kita kan belum tahu.
Sekitar 5 truk dikerahkan.
Sejumlah mobil pick up berlalu lalang membawa berbagai perabot dan hewan ternak.
Petugas juga berupaya memperingatkan warga agar waspada dan tidak beraktivitas di zona merah.
Selama Gunung Semeru masih berstatus awas atau berada di level 4.